Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengusulkan supaya jabatan gubernur segera dihapus.
Caimin menilai jabatan gubernur tidak efektif dan peran pengawasannya dapat digantikan oleh kementerian.
Menurut Caimin, energi yang dikeluarkan untuk berkompetisi dalam pemilihan gubernur tidak sebanding dengan kewenangan dalam jabatannya.
Saat ini, PKB tengah mendiskusikan usulan Cak Imin dengan para ahli untuk memperhitungkan dampak dan manfaatnya.
Karena fungsinya tidak efektif, hanya pengawasan, maka bisa dilakukan oleh kementerian.
Sehingga jabatan gubernur suatu hari mungkin tidak diperlukan.
Jadi Gus, ini yang dihapus ini sebenarnya jabatannya atau pilgubnya,
Bertahap Pilgub dulu, jangka pendeknya Pilgub karena melelahkan tiga.
Presiden Joko Widodo sendiri berpendapat wacana penghapusan jabatan gubernur memerlukan kajian mendalam.
Salah satu hal yang harus dipertimbangkan adalah bagaimana rentang.
Kontrol dan efisiensi jika jabatan gubernur dihapus.
Semuanya kajian, perlu perhitungan, perlu kalkulasi.
Apakah bisa menjadi lebih efisien atau nanti rentang kontrolnya terlalu jauh.
Dari pusat langsung ke misalnya bupati wali kota kan juga terlalu jauh.
Span of control-nya yang harus dihitung semua, semua harus dihitung. Ya.
Meski demikian, Presiden menambahkan, usulan Muhaimin Iskandar tidak perlu menjadi polemik.
Sebagai warga negara, Muhaimin Iskandar mempunyai hak bersuara dan berpendapat.